Dan bertemu dengan guru besarku, Sunan Kalijaga. Tapi badan pangeran sangat lemah. Aku akan berusaha.
Sekuat tenaga. Aku minta tolong. Saya akan perintahkan warga desa untuk membawa pangeran dengan
Tandu secara bergantian menuju Demak Bintara. Terima kasih saudara-saudaraku. Semoga Allah
Membalas kebaikan kalian.
Tolong. Ada apa, Yai? Tolong jelaskan sama saya. Desa Bokorame kedatangan naga dampit penunggu puncak Lawu. Dia
Meminta anak-anak kita sebagai tumbal. Naga Dampit? Ya, dia minta anak-anak kita sebagai tumbal. Ternyata benar.
Apa yang dikatakan Kakak Wijaya Kusuma.
Ayo selamatkan diri kamu.
Anakku! Tolong jangan ambil anakku! Ayo, ayo, ayo. Selamatkan diri kalian.
Kakang.
Izinkan Adinda.
Kisanak terluka parah.
Saya Demang Desa Tombak Usi Padang.
Kisanak sudah menyelamatkan desa kami.
Dari kekejaman Naga Dampit.
Saya perlu air.
Pangeran minum dulu.
Luka pangeran sangat parah.
Pangeran harus beristirahat dulu.
Untuk beberapa saat.
Kami sedang mencari beberapa tabib.
Untuk mengobati luka pangeran.
Terima kasih, Ki Demang.
Kepada seluruh warga desa Tombak Wasipadang.
Saya sudah merepotkan kalian semua.
Kami tidak bisa membalas semua kebaikan pangeran.
Naga itu sudah lama mengganggu desa kami.
Benar, Pangeran Samudra.
Tak satupun orang yang mampu melawan naga dampit.
Dengan apa kami harus bisa membalas semua kebaikan Pangeran? Saya
Ingin satu hal, saya ingin kita semua lebih bertawakal kepada Gusti Allah, karena hanya dari Gusti Allah lah semua kekuatan ini berasal. Semoga Pangeran.
Cepat sembuh. Kami masih ingin banyak belajar dari pangeran. Benar, Pangeran. Allahu Akbar. Pangeran Samudra, luka pangeran sangat parah. Kami tidak tahu lagi.
Mencari tabib mana lagi untuk kesembuhan pangeran? Saudara-saudaraku, warga desa Tombak Wesi Padang, terima kasih karena telah berusaha mencoba mencari obat untuk kesembuhanku.
Tapi sepertinya sakitku semakin parah. Aku masih punya satu keinginan.
Pangeran? Katakan pada kami. Aku ingin kembali ke kerajaan Demak.
Bertemu dengan Ibunda Raden Ayu Ontrowulan dan bertemu dengan guru besarku.
Sunan Kalijaga. Tapi badan pangeran sangat lemah. Aku akan berusaha sekuat tenaga.
Aku minta tolong. Saya akan perintahkan warga desa untuk membawa pangeran.